Panitia seleksi calon pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi akan meminta bantuan Mahkamah Agung untuk menelusuri rekam jejak calon pimpinan.
Hal ini dilakukan agar tidak lagi ditemukan calon yang cacat hukum saat proses seleksi berjalan.
Penelusuran rekam jejak calon pimpinan KPK dinilai perlu dilakukan untuk menghasilkan komisioner yang bersih dan berintegritas.
Oleh karena itu, panitia seleksi akan meminta bantuan institusi media serta Mahkamah Agung untuk penelusuran rekam jejak tersebut.
Pansel Capim KPK mengatakan seleksi tahun ini akan dilakukan dengan cara berbeda dengan mengadakan diskusi yang diliput oleh sejumlah media sehingga masyarakat akan melihat kualitas dan performance para kandidat. Kita sudah ketemu setelah kami juga berterima kasih telah diundang dan diterima oleh Presiden. Telah diundang dan diterima oleh Presiden. Setelah insya Allah juga sampai dengan 4 Juli kita mendapatkan jumlah yang layak lah, sehingga tidak perlu diperpanjang seperti yang lalu. Jadi ini tadi tahapan yang disampaikan oleh Profesor Harkristuti adalah tahapan seandainya segala sesuatunya sesuai.
Rencana. Jadi masih ada sedikit banyak, masih kemungkinan ada pergeseran-pergeseran program untuk demi perbaikan ke depan.
Kita akan menyampaikan kepada Ketua Mahkamah Agung untuk mengirimkan juga untuk bantuan trackingnya.
Mana tahu yang calon-calon itu sedang mengajukan kasasi, kemudian nanti kemudian ditolak atau akan ditolak dan sebagainya.
Ini juga kita sangat sangat menjaga jangan sampai terjadi seperti yang lalu, setelah tahapan tertentu ternyata ada tersangka.